Sudah 10 hari, Luh Marsi kembali mengungsi di pengungsian lapangan UPT Pertanian di Rendang, Karangasem.
Pengalaman mengungsi pada September lalu membuat Marsih tahu apa yang kini harus ia lakukan selama di pengungsian.
Ia pun melanjutkan berdagang santok, makanan khas Bali.
Jualannya cukup laku, dibeli oleh rekan sesama pengungsi dan relawan yang berada di posko.
Tenda pengungsian yang ia huni bersama suami dan dua anaknya dimodifikasi sehingga terdapat warung makan.
Biasanya kalau laris 300, 400 dapat, tapi untuk langsung dimakan.
Selain membuka warung, ada juga yang menjajakan jualan mereka dengan berjalan keliling dari tenda ke tenda.
Dari pengungsian satu ke pengungsian lainnya.
Salah satu pedagang keliling adalah Wayan Parmi.
Parmi sebenarnya mengungsi di posko pengungsian berbeda.
Namun ia biasa datang ke posko pengungsian di lapangan UPT Pertanian ini untuk berjualan.
Setiap harinya, Parmi menjajakan rujak, pisang, dan kacang.
Rebus seharga Rp1.000 kepada 8.000 pengungsi di posko ini.
Kadang-kadang kalau saya dapat jualan 200 ya bisa dapat Rp60.000 untuk beli bensin ya, untuk sekolahin anak.
Ya, hujan saya nggak bisa jualan, masih gerimis, jualannya nggak bagus.
Ya, rugi kalau nggak laku.
Nah, kalau rugi begini gimana? Ya.
Ya terima apa adanya.
Hampir semua warung di pengungsian dikelola oleh
Pengungsi yang memang berprofesi sebagai pedagang di desanya.
Barang dagangan yang mereka jual sekarang adalah barang yang mereka bawa dari warung mereka di rumah.
Ketidakpastian waktu mengungsi mendorong para pedagang untuk meneruskan profesi mereka di pengungsian.
Sayang, tidak semua memiliki pengalaman manis bebas berjualan di pengungsian.
Wayan Bita mengeluhkan kesulitan berdagang di lokasi tempatnya mengungsi.
Padahal berdagang menjadi satu-satunya cara Wayan untuk mendapatkan pemasukan saat ini.
Memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Tidak boleh sebenarnya.
Ada kekhawatiran nggak Bu kalau lama-lama di pengungsian terus nggak boleh dagang nanti susah nanti? Iya.
Saya memang khawatir sekali.
Bisa, cuman ya dapat apa namanya sumbangan cuman beras gitu.
Beli snack mau untuk anaknya.
Baru beli snack, beli rokok gitu ya.
Pengungsi di lapangan UPT Pertanian Rendang mengeluhkan jumlah sumbangan bahan makanan yang sangat sedikit.
Sejak tiba di pengungsian, mereka hanya diberikan beras 2 kg saja dan sejumlah makanan instan.
Keuntungan tipis berdagang inilah yang dipergunakan pengungsi untuk membeli barang kebutuhan tambahan yang tak dapat dipenuhi oleh posko.
Mumtazah Chatraningrat, Karangasem.